Ngapain sih ke toilet?
Lu apa-apaan sih, Ran?
Kok gue kampus pakai baju kayak gini?
Lo pikir lo berhak komenin gue?
Lo kecewa sama kita berdua.
Kita berdua gak ada pilihan lagi, Ren.
Oh, udah selesai ngomongnya?
Kalau bukan karena ibu.
Kok kenapa kamu jadi begini?
Jadi ternyata, Bu,
Pangeran tuh gak suka.
Papanya ngasih mesin jahit ke ibu.
Karena pangeran ngerasa.
Papanya selalu nyelesain semua masalah dengan uang.
Padahal kan gak semua masalah bisa dibayar dengan uang.
Aku harus balikin mesin ini ke tokonya.
Ada yang lucu.
Ayo.
gak boleh ketawa
Gue cukur kepala ya.
Lo ikut gue cepet. Cepat.
Udah ikut gue aja.
Ke mana sih, Tak?
Apa-apaan sih, Tak?
Udah lo ikut aja.
Ajak gue ke mana?
Hah?
Mau ngapain di toilet?
Beginilah kalau punya dosen yang
Pangeran jadi pusat perhatian.
Sama kayak dosennya juga.
Ngapain sih ke toilet?
Eh, lepasin gue.

belom gak adaan rakyat
lu apaan sih
Lo pikir lo berhak komenin gue?
Gue tau lo marah.
Lo kecewa sama kita berdua.
Kita berdua gak ada pilihan lagi, Ren.
Lo udah selesai ngomongnya?
Kalau bukan karena ibu.
Gue juga males.
Gue gak salah lihat kan?
Benar kan mesin ini dibeli dari toko ini, Mas?
Iya, benar Ibu.
Tapi Ibu yakin mau mengembalikan mesin jahit yang sudah Ibu terima?
Karena saya nggak bisa terima gitu aja pemberian orang.
Oh, itu Mas telpon aja sendiri ke pembelinya ya.
Saya udah coba telepon berulang kali tapi nggak diangkat.
Jadi serba salah saya.
Orangnya pasti ngerti kok, Mas.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya.
ada water gak tuh waktunya
Kamu Lydia. Ibu Nawang, kamu masih ingat saya kan?
Ibu, saya nggak mungkin lupa.
Banget gak ketemu.
Saya baik-baik saja.
Gak nyangka bisa ketemu di sini.
Iya, saya sama sekali gak nyangka bisa ketemu kamu.
Di luar ada kurir yang datang.
Katanya ingin mengembalikan mesin jahit yang pernah dipesan atas nama Papa Pangeran.
Saya ada pesan mesin jahit.
Tapi kan saya nggak minta antar ke sini.
Saya udah kasih tujuan alamatnya kok.
Udah kamu suruh balikin aja ke sana.
Tadi kurirnya udah menjelaskan.
Katanya si penerima menolak pemberian mesin jahit itu.
Jadi pihak toko.
Mengirim kurir supaya mesin jahit itu dikembalikan ke alamat pembeli.
Kenapa pemberian itu malah dikembalikan lagi?
Padahal jelas waktu di kantor polisi ibunya Putri sudah membantu pangeran.
Aduh, saya tuh seneng banget bisa ketemu kamu.
Terakhir kita ketemu kapan ya?
Oh iya, waktu Mas Jaka meninggal ya karena serangan jantung.
Ibu Nawang sekarang tinggal sama anak ibu atau sendiri?
Ya, saya emang biasa tinggal pindah-pindah.
Dari kontrakan satu ke kontrakan yang lain.
Ya berdasarkan hasil upah dari jahitan.
Aku gak nyangka Bu Nawang keadaannya jadi kayak gini.
Kelihatan banget kalau hidupnya pas.
Sekarang semua harta Pak Jaka secara legal.
Sudah sah kita bagi dua.
Sekarang aku juga udah lega.
Semua harta udah kita miliki.
Dan aku bisa membahagiakan anakku sekarang.
Aku juga begitu.
Tujuanku untuk bisa memenuhi semua keinginan anakku sudah tercapai.
Dan aku gak akan pernah menyesali masalah ini.
Aku juga begitu.

Putri anak saya sekarang.
Dia tuh udah kuliah.
Dan saya bangga sih dia lumayan berprestasi ya.
Jadi kuliahnya juga masuknya lewat jalur beasiswa.
Saya juga ikut senang dengarnya, Bu Nawang.
Di kuliahnya dia lancar ya, Bu.
Karena saya harus nemuin pelanggan jahitan saya.
Tapi next time kalau memang Lydia nggak sibuk, kita ketemuan lagi ya.
Dengan senang hati, Bu.
Saya akan meluangkan waktu saya untuk Bu Nawang.
Mas, berapa ya?
Sebentar ya, Bu.
Nggak usah, nggak usah. Biar saya yang bayar aja.
Aduh, jangan Lydia, saya nggak mau ngerepotin ya.
Oke, berapa, Mas?
Sampai jumpa.